Terima kasih Anda masih setia bersama kami.
Masih maraknya modus penipuan melalui aplikasi undangan digital.
Membuat penyelenggara perbankan mengimbau para nasabah.
Untuk waspada terhadap berbagai cara yang dikembangkan oleh para hacker.
Selain imbauan serta edukasi kepada nasabah,
Pihak perbankan juga terus berupaya melakukan pengamanan berlapis.
Guna mengantisipasi aksi kejahatan.
Ditemui usai menggelar media gathering di kawasan Menteng, Jakarta Pusat.
Pada Selasa siang, Direktur Bank BCA Syariah menyebut
Bahwa kejahatan penipuan yang dilakukan hacker dinilai tidak akan pernah habis.
Meski begitu, perbankan berupaya dua langkah di depan.
Dengan terus melakukan pengamanan berlapis.
Mulai dari sisi pertahanan.
Kemudian serta rajin mengupdate server hingga software apa pun yang digunakan.
Selain meminta meningkatkan kewaspadaan,
Penyelenggara bank juga melakukan edukasi terhadap para nasabah.
Di berbagai sarana media sosial.
Untuk mengantisipasi terjadinya aksi kejahatan penipuan.